Indonesia terpilih sebagai tuan rumah Piala Dunia Sepak Bola U20 setelah Presiden Joko Widodo mengirim surat kepada FIFA pada 7 Agustus 2019.
Surat ini dilengkapi surat jaminan 4 menteri dan Kepala Polri untuk meyakinkan FIFA Indonesia dapat menjadi tuan rumah dengan baik.
Proses lobi juga dilakukan Komite Olimpiade Indonesia, PSSI, dan dibantu Kementerian Luar Negeri.
Pada bidding yang dilakukan di Shanghai, Tiongkok, Indonesia berhasil menyisihkan kandidat tuan rumah lainnya seperti Brazil dan Peru. Ini ke arah mereka aja, lebih ke arah mereka. Yang sangat menentukan adalah jaminan dari pemerintah. Itu yang membuat kenapa pertimbangannya ke Indonesia. Bahkan Bapak Presiden.
Presiden Pak Jokowi langsung yang menulis surat seperti yang teman-teman lihat. Pemerintah tentu sudah bertekad untuk mempersiapkan ini dengan sebaik-baiknya.